Ya, dia menjelang pileg ini rumah sakit udah ambil ancang-ancang.
Jika nanti ada caleg yang stres atau frustrasi karena tidak terpilih.
Salah satunya Rumah Sakit Khusus Daerah Dadi Makassar, Sulawesi Selatan.
Yang siap menampung calon anggota legislatif yang mengalami stres hingga gangguan jiwa berat.
Bahkan rumah sakit yang menjadi salah satu rujukan khusus di Indonesia Timur ini.
Menyediakan kamar mewah layaknya hotel.
Terletak di Jalan Lanto Daeng, Pasewang, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Rumah sakit ini menjadi pilihan utama bagi penderita penyakit seperti gangguan jiwa dan stroke.
Menjelang pemilihan anggota legislatif 17 April nanti.
Rumah sakit yang didirikan pemerintah kolonial Belanda pada 1920-an itu terus dibenahi.
Tersedia 6 bangsal untuk kelas 3 dan 2 yang setiap bangsal dapat menampung 100 pasien.
Ada pula ruang Palm dengan 14 ruangan VIP untuk kelas 1.
Dengan fasilitas penyejuk udara, lemari.
Es dan WC dalam kamar. 16.
Ruangan untuk kelas 2 tanpa fasilitas selain tempat tidur.
Selain itu, ada 9 ruangan khusus atau VVIP di gedung utama.
Ruangannya terbagi dua kelas.
Keduanya dilengkapi ruang tamu, ruang pasien berpenyejuk udara.
Lemari es, dispenser, dapur, dan kamar mandi layaknya kamar hotel.
Dengan berbagai fasilitas ini diharapkan proses penyembuhan pasien bisa lebih cepat.
Adapun biaya yang dikenakan dari kelas 3 mulai Rp200.000.
Hingga VVIP yang mencapai lebih dari Rp700.000 per malam.
Kalau dibilang kesiapan untuk menghadapi pileg, kami siap.
Tapi ya itu tadi, artinya siapa pun juga.
Tidak terkhusus untuk kepada caleg yang gagal.
Tapi siapa pun juga yang punya kapasitas untuk dia dirawat di sini, kita tetap layani.
Hanya mungkin karena dikaitkan dengan.
Musim pilkada, mungkin imbasnya mungkin ada yang.
Itu bisa kita layani atau kita bisa fasilitasi untuk di ruangan ini.
Sebagai rumah sakit khusus, RSKD Dadi menerima pasien secara regional.
Dari Provinsi Nusa Tenggara Timur, Sulawesi, sampai Papua.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.